Eksekutif.
Tampil di Rakernas Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia.
Atau APEKSI ke-16 di Makassar, Sulawesi Selatan pada Kamis hari ini.
Ketiga bakal calon presiden tersebut secara bergantian.
Beradu gagas terkait tema Indonesia.
Dan tantangan pembangunan kota di masa depan.
Anies Baswedan menjawab usulan sejumlah pemerintah kota.
Menurutnya, pemerintah saat ini hanya berfokus membangun desa.
Melalui Kementerian Desa, tetapi tak mengantisipasi.
Sejumlah tantangan pembangunan kota pada masa mendatang.
Nah, jadi visi yang kita ingin tawarkan ke depan.
Kita ingin di malam hari seluruh kota di Republik Indonesia.
Terlihat menyala terang dari udara.
Menyala terang tuh.
Bima Arya selaku Ketua APEKSI mengatakan,
Kehadiran para baca pres di Rakernas Apeksi.
Bukan panggung deklarasi politik.
Baca Pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Menceritakan soal hubungan baiknya dengan bakal calon presiden lainnya.
Yakni Anies Baswedan dan Prabowo Subianto.
Dan kami berkomunikasi sampai dengan hari ini baik-baik saja.
Maka di Kebumen foto kami bertiga tersebar dan kami bercanda.
Dan kami bercanda.
Dengan Mas Anies, teman saya saat kuliah.
Kami berteman lama sekali.
Maka kalau ledek-ledekan, kita ledek-ledekan gaya mahasiswa waktu di UGM dulu.
Asik-asik aja kan?
Dan waktu naik haji kemarin kami bareng-bareng satu hotel.
Tiap hari makan sarapan bareng kita bercanda.
Apa yang mau kita sakiti dari kawan-kawan kita?
Di kesempatan ini baca pres Prabowo Subianto.
Bertekad meneruskan strategi Jokowi.
Seandainya mendapatkan mandat dari rakyat.
Saudara-saudara sekalian, strategi pembangunan yang sedang dilaksanakan oleh pemerintah.
Di bawah kepemimpinan Pak Joko Widodo sudah benar.
Dan saya bertekad seandainya saya menerima mandat dari rakyat.
Saya akan teruskan strategi yang sudah benar ini.
Kalau saya
Rakernas APEKSI digelar selama 4 hari terhitung sejak 10 Juli hingga 14 Juli mendatang.
Dengan sejumlah agenda.
Kehadiran ketiga capres diharapkan mampu membawa visi pembangunan kota di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.